Pemerintah Kota Tangerang mengaktifkan Kampung Siaga Anti Corona atau Sigacor.
Di masing-masing rukun warga untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Nantinya dalam pelaksanaannya selama PSBB berlangsung.
Warga akan mengumpulkan beras yang menjadi lumbung pangan.
Untuk nantinya disalurkan bersama dengan bantuan pemerintah bagi warga yang terdampak.
Selama masa pandemi COVID-19,
Pemerintah Kota Tangerang menyiagakan Kampung Siaga Corona atau Sigacor.
Di 1.013 RW yang tersebar di 114 kelurahan di Kota Tangerang.
Kampung Sigacor ini akan menjadi salah satu benteng pertahanan.
Untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Yang terhubung satuan gugus tugas di tingkat kelurahan.
Selain itu, warga akan mengumpulkan beras yang menjadi lumbung pangan.
Untuk disalurkan bersama dengan bantuan pemerintah bagi warga yang

Harapkan dengan adanya Kampung Sigacor ini.
Masyarakat bisa mengikuti anjuran pemerintah dalam memerangi COVID-19.
Nah, ini juga rasanya kunci keberhasilan memutus rantai COVID adalah.
Bukan hanya pada pengobatan, sisi kuratif, tapi justru sisi preventif.
Maka kita berharap sekali warga masyarakat mau melaksanakan arahan pemerintah.
Yang disampaikan melalui petugas gugus tugas.
Untuk dalam kampung siaga corona.
Salah satu programnya adalah membuat lumbung warga Tangerang Bersedekah, Temberas. Ya.
Jadi warga masyarakat dihimbau untuk kiranya berkenan.
Untuk mengikhlaskan sedekah minimal satu gelas beras.
Per kepala keluarga atau per rumah.
Dikumpulkan di RW, nanti didistribusikan.
Nantinya Kampung Sigacor ini akan terhubung langsung dengan Dinas Kesehatan.
Jika ada warga yang terkena.
Virus corona untuk dialihkan langsung ke rumah sakit.
Atau fasilitas kesehatan yang ada untuk mendapat penanganan medis.
Dimas Arief Setiawan, Kota Tangerang, Banten.